Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Menegaskan ucapan Ferdinand Hutahaean yang mengatakan
Akan berhenti mendukung Capres Prabowo Subianto.
Merupakan pernyataan pribadi dan tidak mewakili partai.
Hinca juga menyatakan Partai Demokrat masih menjadi bagian.
Dari Koalisi Adil Makmur yang mendukung Prabowo Sandi.
Ini disampaikan Hinca kepada wartawan di gedung.
DPR MPR Senayan, Jakarta, Senin siang.
Menurut Hinca, pernyataan Ferdinand melalui Twitter.
Adalah bentuk protes dan rasa kesal pribadi.
Terhadap komentar warganet.
Hinca memastikan hingga saat ini Partai Demokrat.
Masih konsisten berada dalam koalisi partai pendukung Prabowo Sandi.
Minggu 19 Mei melalui Twitter.
Kepala Divisi Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Ferdinand Hutahaean mengatakan.
Berhenti mendukung Prabowo Sandi.
Ferdinand kesal karena menemukan komentar warganet.
Tentang kesehatan Ani Yudhoyono.
Ferdinand beranggapan perundungan terhadap mantan ibu negara itu.
Dilakukan buzzer pendukung Prabowo.
Yang menurut kita sudah keterlaluan.
Silahkan bully Demokrat, silahkan bully saya.
Silahkan bully yang lain-lain, Pak SBY, Mas AHY enggak apa-apa.
Ferdinand menyampaikan itu sebagai protes kerasnya.
Terhadap perlakuan membuli Ibu Ani yang nggak ada urusannya ini.
Dan itu suara kami semua. Gitu.
Nah, tentang substansinya.
Lalu kalau Ferdinand bilang keluar dari dukungannya.
Sebagai pribadi dia.
Partai Demokrat tetap di situ.
Ucapan selamat Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Kepada Cawapres Maruf Amin terkait kemenangan dalam hitung cepat KPU.
Dinilai internal PAN sebagai indikasi awal sikap partai.
Sementara Ma'ruf menyebut sikap Ketua Umum PAN itu.
Sebagai contoh pemimpin dan negarawan.
Ucapan selamat dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Kepada Ma'ruf Amin dinilai internal PAN.
Sebagai indikasi awal sikap partai.
Terkait penetapan hasil pemilu 2019.
PAN mengaku akan menghormati hasil keputusan KPU.
Pada 22 Mei 2019 mendatang.
Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan menyebut
Walau disampaikan secara informal.
Ucapan itu bisa diartikan sebagai sikap resmi PAN.
Bara menyatakan PAN akan menghormati ketetapan hasil.
Rekapitulasi Suara Nasional KPU.
Walaupun capres dan cawapres yang diusung PAN kalah.
Menurut Bara, pihak-pihak yang tidak puas dengan hasil keputusan KPU.
Dapat menempuh jalur konstitusional di Mahkamah Konstitusi.
Jadi ucapan selamat.
Diberikan oleh Ketua Umum kami kepada Pak Maruf Amin.
Walaupun itu diberikan secara informal.
Tapi merupakan indikasi awal atas sikap resmi PAN.
Nanti ketika KPU mengumumkan hasil resmi pemilihan presiden.
Dan pemilihan legislatif tanggal 22.
Jadi yang jelas posisi kami adalah kami akan menghormati.
Hasil yang akan diumumkan oleh KPU itu, apa pun hasilnya.
Dan kami meminta pihak yang tidak puas.
Kalau memang merasa ada kecurangan.
Untuk menempuh jalur konstitusional dan jalur institusional.
Sebelumnya, calon wakil Presiden Ma'ruf Amin menyebut Zulkifli Hasan sebagai contoh negarawan.
Hal tersebut disampaikan Ma'ruf menanggapi ucapan selamat kepada dirinya.
Yang unggul dalam hitung cepat KPU yang disampaikan secara langsung.
Oleh Zulkifli di sela-sela acara Milad Perti di Jakarta Minggu sore.
Ma'ruf Amin berharap sikap negarawan Ketua Umum PAN tersebut dapat mempengaruhi masyarakat.
Untuk bersikap positif pasca pelaksanaan pemilu 2019.
Sikap Zulkifli dinilai sebagai contoh pemimpin dan negarawan yang dewasa.
Meskipun keduanya tetap menunggu hasil yang akan dikeluarkan KPU 22 Mei mendatang.
Kita mestinya pemimpin ya begitulah.
Artinya memberikan ya, pengakuan terhadap apa yang terjadi, suka atau tidak suka.
Walaupun belum 22.
Walaupun buat gue itu memang itu luar biasa itu.
Jadi belum dua-dua sudah mengucapkan.
Nah, ini kita sangat menghargai sikap beliau ya.
Ke depan terkait banyaknya dorongan yang menyatakan agar Jokowi dan Prabowo menggelar pertemuan.
Ma'ruf akan melakukan koordinasi kepada Jokowi untuk segera membuat pertemuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menjelang akhir rekapitulasi manuver partai politik yang tergabung di kubu Prabowo Sandi.
Sudah mulai terlihat Partai Demokrat dan PAN mulai berani menunjukkan gestur yang sedikit berbeda.
Dari teman-teman yang di koalisi.
Benarkah dua partai ini akan merapat ke kubu seberang segera setelah rekap KPU usai?
Sudah bergabung malam ini Mas Didi Irawadi, Wasekjen Partai Demokrat.
mas didi selamat malam
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Bang Bara Hasibuan, Waketum PAN, Bang Bara.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Syarif Hidayatullah.
Mas Adi, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kalau misalnya kita mengatakan pergerakan gestur yang berbeda.
Kalau Demokrat kan mengatakan kontraknya sampai tanggal berapa dengan BPN, Mas Didi?
Saya kira semuanya sama ya, sampai perhitungan final, sampai ketahuan siapa yang menang, siapa yang kalah.
Jadi kita kan masih menunggu nih. Siapa yang menang, siapa yang kalah kita nggak tahu.
Walaupun indikasi indikasi sudah ada, lalu ada yang deklarasi dan sebagainya, silakan saja.
Tetapi finalnya tentu tanggal
Ini. Jadi.
Kita semua menunggu dan kita semua sepakat mengawal sebaik-baiknya suara dari pasangan yang kita jagokan ini ya.
Dan sampai 22 masih berada di koalisi Adil Makmur ya?
Karena kontraknya pokoknya di kontrak politiknya di situ.
Pokoknya kita mengawal ini semua dan kita tentu harus berpegangan pada rel konstitusi yang ada.
Sekarang kan situasi panas nih ya.
Sejak tanggal 17 panasnya nggak mereda-reda nih.
kalau manusia nih panasnya sudah empat tahun
Kalau manusia ini panasnya sudah 42 derajat mungkin ya, bahaya.
Oleh karena Demokrat tampil bagaimana ingin menyejukkan ini ya.
Demokrat ini tampil, politik itu persaingan tanggal 17 harusnya sudah selesai.
Tinggal kita semua mengawal dengan sebaik-baiknya.
Kita menunggu dengan sebaik-baiknya.
Manakala kalau ada dugaan kecurangan-kecurangan, katakan dugaan pelanggaran, pelanggaran, salah input dan sebagainya.
Saya kira di tiap tahapan perhitungan suara.
Sejak di TPS, di kecamatan, di apalagi kabupaten, di provinsi.
Setiap partai punya saksi-saksi yang mengawal.
Dan para saksi ini punya catatan-catatan keberatan.
Saya sendiri di dapil saya ikut mengawal suara.
Di tiap tahapan ini ada manakala ada keberatan, ya tinggal kita jadikan amunisi.
Manakala harus menegakkan hak kita di Bawaslu ataupun menegakkan hak kita di Mahkamah Konstitusi ya.
jadi itu itu sudah
Jadi sampai hari ini Demokrat nggak usah diragukan berada di kubu 02 dan sama-sama mengawal sebaik-baiknya suara yang ada ini.
Dari kubu BPN memangnya sudah ada yang meragukan atau bagaimana suara-suaranya?
Saya nggak mengatakan demikian.
Tapi kemarin ada beberapa pertemuan ya.
Misalnya Mas AHY diundang ke istana, lalu ditafsirkan oleh sebagian orang bahwa ini mengambil sikap yang nggak benar sebenarnya.
Karena kita mengetahui saat ini situasi sangat panas.
Panas, jadi manakala ada ajakan-ajakan bersilaturahmi, ajakan-ajakan untuk mendinginkan.
Suasana, menyejukkan suasana, saya kira wajib bagi seluruh tokoh.
Kebetulan ada tokoh muda yang jadi pemimpin masa depan yang selalu siap menyejukkan anak bangsa ini.
jadi ini terkadang itu memang negara misalnya helikopter ini lagi bercertakan dan memperhatikan suara suara teruk tyanku holdpress ini

Makin banyak dibuka dialog-dialog antara para tokoh-tokoh, tokoh-tokoh yang berpengaruh dari partai mana pun, dari luar partai, dari tokoh agama, tokoh masyarakat dan sebagainya.
Saya kira ini timingnya saat ini. Ya.
Ini apalagi tinggal 2 hari, wajib bagi kita semua menjaga ini agar sejuk dan rakyat Indonesia ini jangan sampai tersesat oleh hal-hal yang tidak diinginkan ke depan.
Menarik kata-katanya tersesat.
Bang Bara, tapi kalau misalnya.
Sensitif sekali. Mewakili saya juga nih. Kalau.
Kalau Bang Zul sudah lebih firm, gesturnya lebih agak-agak berbeda.
Kemarin sudah memberikan selamat kan, sudah memberikan selamat justru.
Sudah jelaskan arahnya yang diambil oleh Bang Sul.
Jadi memang betul.
Oke, oke. Jadi apa? Apa penjelasannya?
Penjelasannya bahwa sebetulnya kan hasil ini sudah jelas ya hasilnya.
sembilan puluh satu persen sekarang sudah masuk
Ya, sebetulnya tanggal 17 itu kita sudah mempunyai gambaran kuat.
Kalau melihat dari hasil quick count, ya, hitung cepat itu.
Yang sebetulnya kan lembaga-lembaga survei itu sangat kredibel, record mereka ya.
Di tiga pemilihan presiden sebelumnya, mereka itu sangat akurat.
Itunya hasil quick count-nya yang kalau kita bandingkan dengan hasil resmi oleh KPU ya kan, real count oleh KPU.
Jadi sebetulnya waktu itu juga kita tidak ada alasan untuk tidak mempercayai apa hasil quick count tersebut.
Tapi memang oke lah.
Secara resmi kita harus menunggu perhitungan suara real count yang ada di KPU.
Dan ini sudah sebentar lagi selesai, sudah tidak sampai 48 jam lagi akan diumumkan oleh KPU.
Dan sudah 95% ya.
Persen dan sudah itu kan sudah, kalau sudah di atas 75% biasanya perubahannya itu sangat sedikit ya.
Jadi sudah ketahuan lah siapa pemenangnya.
dan di situ
Itu kita harus mempunyai jiwa besar, jiwa kenegarawan untuk menunjukkan sikap ya, untuk menghormati hasil.
Nanti akan diumumkannya oleh KPU, apakah itu hasil pemilihan presiden maupun pemilihan legislatif.
Dan tentu saja kita harus memberikan ucapan selamat karena itu adalah tradisi baik dalam kompetisi politik ya.
Siapa pun yang pihak yang kalah atau berada dalam koalisi yang kalah harus menunjukkan gesture, menunjukkan sikap besar hati untuk memberikan selamat.
Harus membangun tradisi politik yang sehat seperti itu ya.
Gestur memberikan selamat itu ada juga yang mengatakan Bang Zul curi start nih.
Padahal belum beres semuanya gitu.
Tapi kan sudah tinggal 2 hari lagi ya kan.
Kamu kan bilang sudah 95% dan tentu kan tidak akan ada perubahan gitu kan.
Jadi sudah sangat jelas.
Curi start nggak itu?
tidak curi start
Akhirnya bertemu dengan Pak Maruf Amin secara kebetulan.
Acara buka puasa ini bulan Ramadan.
Kalau Basu memberikan gesture.
Yang positif ya.
Memberikan selamat walaupun dia bilang ini belum, masih menunggu hasil resmi.
Tapi dia kan juga bilang bahwa ini tidak akan ada perubahan yang signifikan.
Atau jangan-jangan sebelum bertemu dengan Pak Maruf, sebelumnya sempat bertemu Jokowi secara tatap mata, empat mata sudah pernah memberikan selamat jangan-jangan Bang Zul?
saya tidak tahu ya apakah memberikan selamat
Saya pikir tidak.
Karena kan Pak Jokowi juga sikapnya kan menunggu ya.
Tapi ini kan sudah makin mendekati tanggal 22 kan.
Itu kan kejadian tadi malam ya.
Sudah makin mendekati tanggal 22.
Hasilnya sudah sangat jelas.
Jadi tidak ada alasan untuk tidak memberikan selamat. Itu.
Jadi sudah siap menyeberang juga?
Kemungkinan itu kan saya selalu katakan ya, saya di sini juga 3 minggu lalu saya di sini ya.
Saya katakan kemungkinan itu ada.
Bahwa kita harus menentukan sikap setelah ini semua selesai.
Sebetulnya secara de facto pemilihan presiden sudah selesai tanggal 17 April.
Tapi memang kita, jadi komitmen kita kan memang hanya untuk pemilihan presiden.
Setelah itu tentu kita punya.
Otoritas penuh untuk menentukan langkah logis selanjutnya.
Sesuai dengan kepentingan partai.
Apa yang kita pikir terbaik bagi PAN.
Positioning apa yang terbaik untuk 5 tahun ke depan.
Langkah logis, menarik nih.
Mas Adi, kalau menurut Anda ini adalah hal yang paling aman yang diambil oleh dua partai yang kebetulan warnanya agak kebiru-biruan ini?
Kalau untuk kepentingan jangka pendek.
Terutama untuk meredakan situasi yang.
Argumentasinya cukup ekstrim, saya kira bagus.
Pertemuan Pak Zul, pertemuan AHY dengan Jokowi dan istana.
Itu semacam simbolisasi politik bahwa dua pihak ini apa pun yang terjadi di 22 Mei nanti itu akan diterima dengan lapang dada.
Itu satu hal.
Cair gitu ya.
Yang kedua yang paling penting sebenarnya, kita ini belum mengenal satu budaya saintifik yang luar biasa.
Kalau di Amerika, kalaupun toh exit poll itu bukan ukuran resmi kemenangan.
Tapi biasanya kalau sudah melihat exit poll, kandidat presiden sudah menyatakan kekalahannya.
Misalnya ketika Obama menang lawan John McCain, itu sorenya sudah nelpon John McCain.
Mr. Obama, terima kasih dan Anda sukses sebagai pemenang.
tradisi di amerika begitu
Pihak yang kalah nelfon duluan.
Artinya kita tidak perlu berlarut larut.
Hal ini juga terjadi misalnya ketika Hillary sore harinya nelfon.
Kepada Donald Trump mengucapkan selamat Anda sebagai pemenang versi quick count.
Dan malamnya tinggal bikin pidato kenegaraan dan selesai.
Barometer ilmiah semacam ini dianggap tidak penting.
Karena dianggap mengelabui dan seterusnya dan seterusnya.
Padahal kalau melihat kecenderungannya, quick count, exit poll, dan apa pun.
Memang ada melesetnya, tapi margin errornya masih dalam.
Bisa ditoleransi 2 atau 3%.
Itu alamiah sebenarnya, Putri.
Itulah yang saya kira.
Partai politik hampir tiap tahun bertumbuh besar dengan baik.
Muncul banyak politisi politisi baru dan muda gitu.
Tapi instrumen ilmiah seperti survei dan semuanya ini nggak.
Hanya rentang waktu selama 8 bulan.
Begitu lama.
Karena orang menganggap hitung manual terus.
Sebagai jadi ukuran.
Kalau kita melihat negara negara maju lainnya gitu ya.
Saya kira cepat kok selesai kalau kita mau agak sedikit maju berpikirnya.
Yang kedua, saya kira memang menarik bicara tentang posisi PAN.
Cuman memang sangat tergantung nanti.
Bahwa koalisi tidak seindah yang dibayangkan orang.
Karena kalau mau ingin merapat ke koalisi satu.
Tentu ini akan melibatkan.
Banyak teman-teman koalisi satu.
Soal kebijakan politiknya.
Veto playernya itu adalah Jokowi.
Tapi bahwa begitu banyak partai di dalam yang harus dilibatkan.
Dalam penentuan apakah pan Demokrat menjadi bagian penting.
Itu bukan perkara mudah gitu ya.
Meski welcome, tapi footnote-nya banyak.
Dan apakah kemudian kubu BPN akan dengan secara ikhlas begitu saja melepas kira-kira?
Kalau melihat kecenderungannya BPN ini kan sudah bubar jalan.
Fisiknya oke sampai tanggal 22 Mei.
Tapi hati dan pikirannya sudah ke mana mana jauh jauh hari.
Kan begitu yang kemudian kita bisa terjemahkan.
Karena memang setelah 17 April tidak ada hak dari koalisi dua.
Bpn ini untuk mengintervensi kebijakan partai politik pengusung.
Nggak ada hak itu misalnya Prabowo mengintervensi PKS, Demokrat, dan PAN.
Menentukan sikap politik ke depannya seperti apa.
Ini yang kemudian bisa menjelaskan kenapa Pak Zulhas agak sedikit dinamis pergerakannya.
Menjahit jaring-jaring komunikasi politik.
Terutama untuk meredakan.
Begitupun dengan Mas AHY.
Dan jangan dimaknai setiap komunikasi dengan istana, dengan Ma'ruf Amin itu sebagai bagian dari jatah politik.
Jangan hanya melulu dimaknai sebagai bagian membangun koalisi.
Itu adalah bonus bonus demografi aja.
Sekalipun itu bonus demografi, tapi juga cukup dipertimbangkan.
Karena ada suara-suara katanya Bang Zul ingin tetap berada kursi MPR lah misalnya ya.
Kalau itu memang tidak mungkin ada api tanpa.
Kita bahas itu setelah jeda, tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal manuver pergerakan politik dari kubu Prabowo Sandi ini.
2 hari menjelang batas akhir rekapitulasi suara.
Mas Didi, oke lah misalnya memang ini silaturahmi.
Tapi bagaimanapun kan kita tidak bisa melihat ini begitu saja karena ini politik.
Pasti kemudian ada yang ditawarkan, ada yang menawarkan kan?
Kita harus melihat situasi memang panas ini ya.
Setahun lalu juga udah panas nih apa.
Sejak pencalonan udah panas sampai hari ini panas.
Saya melihatnya demikian lah.
Jadi oleh karena silaturahmi kebangsaan yang terus dibangun ya.
Kita beri apresiasi kepada Presiden Jokowi yang mengajak Mas AHY dan juga para tokoh yang lain.
Saya rasa bagus ya.
Dan juga Pak Prabowo kalau nggak salah juga ada pertemuan pertemuan juga dengan beberapa tokoh.
Saya kira bagus ya.
Dan ini kalau bisa intensif 2 hari ini bagus sekali.
Saya masih melihat hal-hal itu ya.
Jadi situasi yang panas ini kewajiban kita semua termasuk media untuk mendinginkan suasana.
Jangan kita biarkan panas nih, harga yang terlalu mahal dibayar.
Manakala ternyata hal-hal yang tidak diinginkan terjadi.
Saat ini sebenarnya kalau misalnya dari teman-teman kader Demokrat sendiri yang internal.
Misalnya yang deket-deket yang sering ngobrol sama Mas Didi.
Mereka bagaimana gesturnya?
Pada umumnya patuh pada apa yang menjadi amanah dari ketum ya.
Jadi kita kawal proses ini sebaik-baiknya.
Tapi mungkin di medsos tidak begitu ya.
Karena ada beberapa kader Demokrat yang sudah jelas-jelas.
Dinamika sih ada ya.
Di tiap partai nggak mungkin ada dinamika ya.
Asal masih dalam batas-batas yang menurut hemat saya yang.
Yang resmi yang jadi ukuran kita.
Lalu kalau ada yang bermanuver atau
Melakukan gerakan dinamika yang heboh ya.
Sekarang sosial media siapa yang bisa menahan ya.
Bukan dari kader Demokrat saja.
Kader partai lain pun banyak yang bermain di sosial media.
Lalu jadi viral di media konvensional, ya bukan salah mereka.
Memang diangkat oleh media-media konvensional.
Jadi nggak salah juga.
Tapi itu hal seperti itu memperburuk hubungan nggak sih sebenarnya?
kalau kita lihat dengan bijaksana
lihatnya dengan kepala dingin
Bijaksana, lihatnya dengan kepala dingin, harusnya nggak ada masalah.
Karena di mana-mana kok orang bermain sosial media.
Dari politisi, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh wartawan senior dan sebagainya bermain di sana.
Tinggal kalau saya sih lihat yang resminya aja.
Lihat hal-hal yang menjadi tujuan baik.
Misalnya Mas AHY bersilaturahmi dengan Pak Jokowi.
Itu kan bagus gitu.
Saya melihat sisi yang itunya.
Jadi kalau hal-hal yang di luar itu bagi saya nggak mau terlalu.
Persatuan kesatuan terjaga dengan baik.
Karena ini bahaya kalau kita larut di dalam luka-luka pilpres dan pilpres ya.
Kalau pileg nggak terlalu ini dampaknya nggak terlalu besar.
Tapi pilpres yang ada nih sudah menimbulkan luka yang cukup ini ya.
Cukup dalam menurut saya.
Jadi kewajiban kita untuk menyejukkan lah menurut saya.
Luka-luka pilpres itu kan sebenarnya mungkin tidak hanya antar lawan.
Tapi mungkin di sesama rekan koalisi juga.
Kalau misalnya dari PAN nih.
Misalnya dari PAN sekarang untuk soft landing.
Karena awalnya baik, endingnya juga mesti baik nih.
Kira-kira apa, seperti apa?
Bagaimana, Bang Endingnya kan secara resmi, official.
Itu pada tanggal 22 sebetulnya kan.
Itu di situ sebetulnya handlingnya.
Sekarang sekarang sudah dan masih ada komunikasi dengan koalisi?
Oh iya masih ada.
Komunikasi terus berjalan ya.
Tapi kan seperti yang saya kemukakan berkali-kali ya.
Tentu setelah tanggal 22 kita punya otoritas penuh untuk menentukan the next logical step itu.
Langkah logis selanjutnya kan untuk kepentingan partai.
Dan memang komitmen kita kan hanya sampai pemilihan presiden.
Setelah itu kita bebas untuk menentukan langkah selanjutnya.
Seperti kata Adi tadi kan.
Partai-partai lainnya menahan kami untuk menentukan pilihan.
Ya kan.
Soal keberadaan kami nanti 5 tahun ke depan, apakah di dalam pemerintahan maupun di luar pemerintahan.
Kalau sejauh ini yang paling berat pertimbangannya, maksudnya lebih berat ke yang paling logis menurut PAN sejauh ini lebih berat untuk bergabung ke dalam pemerintahan.
Ya, kalau kita lihat dari sejarah eksistensi PAN.
Kita kan memang kebanyakan keberadaan di dalam pemerintahan.
Hanya sebentar sedikit sekali.
Yaitu periode 2014 dan 2015 ya.
Di pembentukan pemerintahan Jokowi.
Yang awal itu kan kita tidak ikut awalnya.
Baru kita bergabung tahun.
Kemudian sampai sebelum pemilihan presiden.
Pemilihan legislatif ya kan.
Tahun lalu kita kemudian keluar.
Karena kita mendukung Pak Prabowo.
Kita berdiri partai tahun.
bulan agustus sembilan puluh delapan
Ikut pemilu pertama kali bulan April 98.
Setelah itu kita ikut pemerintahan yang dibentuk bulan Oktober ya.
Setelah sidang istimewa itu kan.
Nah, kita langsung ikut.
Terus non stop sampai.
Kemudian ada jeda secara brief.
Kemudian kita bergabung kembali.
Jadi sebetulnya kalau kita lihat dari record, ya history, pattern.
Itu selalu memang PAN berada di dalam pemerintahan.
Bagaimana dengan Demokrat?
Mungkin sudah ada kemudian informasi yang disampaikan oleh beberapa elit.
atau dengan ketutup diskusinya
Demokrat ini sih masih menunggu, jujur aja ya.
Sekali lagi kita ingin suasana yang sejuk.
Oleh karenanya gerakan-gerakan di luar gerakan konstitusional kita nggak setuju ya.
Kalaupun 2 hari ini kan ramai isu gerakan massa ya.
Gerakan-gerakan, saya rasa asal tertib.
Ya silakan aja, itu kan hak warga negara ya, tertib.
Dan terukur semua sih nggak apa-apa.
Tapi Demokrat nggak mengambil sisi itu.
Demokrat ingin ini 2 hari ini menjagalah.
Terus menjaga suasana yang sejuk.
Kita nggak ingin hanya gara-gara pilpres bangsa ini terbelah.
Apakah tetap ingin menjadi penyeimbang seperti sebelum?
Kita lihat nantilah, kan setelah tanggal 22 tentu ada pembicaraan-pembicaraan ya.
Kita ingin yang terbaik bagi bangsa dan negara ke depan.
Apalagi Demokrat punya 14 program pro rakyat ke depan.
Siapa pun yang kira-kira punya platform.
Dan punya program-program yang kira-kira dekat dengan program kita.
Tentu kita siap bersama-sama.
Ya, jadi sudah jelas ada empat permasalahan besar bangsa ini.
Yang tercantum dalam programnya Partai Demokrat.
Kita lihat saja ada pembicaraan-pembicaraan.
Pasti setelah ini bukan Demokrat saja.
Semua akan saling bertemu, saling berbicara.
Saling berembuk apa yang terbaik bagi bangsa dan negara ke depan.
Dan Demokrat siap di posisi mana pun saya kira ya.
Harus siap di mana pun, di posisi apa pun.
Yang penting segalanya sesuai dengan apa namanya platform yang dimiliki oleh Partai Demokrat.
Kalau misalnya Mas Adi melihat sekarang begini deh.
Untuk misalnya bergabung ke dalam koalisi Jokowi Maruf ya.
Itu kemudian ada barrier yang terlalu besar.
Terlalu besar atau besar atau masih bisa diatasi oleh mereka?
Karena kan bagaimanapun masing-masing ada posisi tawar nih.
Demokrat dan PAN pasti ada posisi tawar kepada pemerintahan Jokowi atau kepada Pak Jokowi.
Saya melihat kemungkinannya 50-50 untuk Demokrat. 50-50.
Antara ingin bergabung dan 50-50 dan yang ingin tidak bergabung.
Pertama, Demokrat ini kan pernah memimpin republik ini selama 10 tahun.
Artinya anatomi kekuatan politiknya sekalipun tidak menjadi bagian dari pemerintah tetap established.
Eksistensinya tetap teruji lah, kira kira begitu.
Kan banyak orang kan merapat ke pemerintahan kan dianggap sebagai bagian untuk mendapatkan kemewahan akses gitu ya.
Sehingga mampu melakukan penetrasi politik.
Yang kedua, ada psikologi politik yang memang ini tidak bisa kita hilangkan begitu saja.
Ada hubungan yang agak kurang tak mesra gitu antara Mbak Mega dengan Pak SBY yang selalu ingin dikait-kaitkan.
Hal inilah yang menurut saya sebagian kecil dari soal kemungkinan 50-50 Demokrat bisa bergabung ataupun tidak.
Belum lagi misalnya tentu ketika Demokrat menjadi bagian dari Jokowi, tentu jatah komunitas di dalam ini dalam tanda kutip akan berkurang.
Apalagi misalnya ada sosok AHY yang memang personifikasi politiknya cukup.
Cukup leading dan bahkan dianggap sebagai ancaman besar untuk 2024.
Jangan sampai ngajak Demokrat ini justru memelihara anak macan gitu.
Nah, beda ceritanya dengan PAN.
Kalau pan, apa pun sikap politiknya, bahkan deklarasi untuk jadi oposisi akan selalu digoda oleh teman teman siapa pun yang menang.
Kenapa? Soal irisan pemilih Islam.
Terutama yang teman teman Muhammadiyah yang mencoba memberikan perimbangan dengan pemilih PKB.
sebab itu menurut saya wajar

Pan ini siapa pun presidennya akan selalu menjadi the ruling party dalam tanda kutip.
Dia akan selalu diajak menjadi bagian dari koalisi pemerintahan.
Terutama untuk mengakomodasi pemilih pemilih yang memiliki irisan keislaman yang berbeda dengan pendukung Jokowi saat ini. Itu penting.
Makanya kemudian PAN ini selalu dikaitkan.
Sekalipun Pak Amin ini.
Dianggap sebagai sex eagle ya.
Sekalipun Pak Amin Rais memang suasana hatinya sejak awal agak sedikit tak terbangun lah gitu. Dengan.
Selalu ingin menggoda PAN gitu kurang lebih.
Tapi bagaimanapun posisi tawar Demokrat kan di sini juga ada nama SBY, kemudian ada AHY sekarang banyak yang mengatakan ini rising star yang kemudian banyak digoda untuk 2024 dipersiapkan.
Betul, untuk periode kedua Jokowi tentu Pak Jokowi ini lebih independen dan lebih dominan akan menentukan siapa yang akan masuk dalam kabinet.
Atau mungkin juga nggak lebih bebas untuk memilih siapa yang akan di endorse 2024?
Betul, Jokowi ini sudah tahu siapa yang hanya sekedar pencitraan, siapa yang ingin bekerja untuk membantu dirinya.
Pasti di periode kedua sudah mulai terbaca.
Yang paling penting justru saya melihat Jokowi juga sudah mulai mengantisipasi soal potensi munculnya oposisi dari dalam, dari teman-teman koalisi 01.
Karena bulan madunya bisa saja nggak lama ini. Menjelang 2024 tentu saja partai koalisi 01 ini tidak akan sami'na wa atho'na terhadap semua kebijakan Jokowi.
Maka kebijakan kebijakan yang dianggap tidak populis seperti kenaikan
Bbm, soal impor beras itu pasti akan melakukan resistensi dari dalam.
Nah, di tengah kegaduhan politik semacam itu tentu ada second plan yang sengaja dinarasikan dan dipersiapkan landasannya dari sekarang oleh Pak Jokowi.
Kalau semua partai koalisi sekarang tidak bisa dijinakkan, tentu ada Demokrat yang cukup luar biasa.
Mencari teman dari luar koalisi berarti.
Makanya saya membayangkan bulan madunya nggak terlampau lama ini.
jangan jangan tidak ada
Jangan-jangan nggak honeymoon.
Oke, baik, kita sekarang jeda dulu, tapi ini juga akhir sesi bagi.
Oh, masih bisa. Oke, masih bisa bergabung bersama kami ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita tahu tadi sudah disampaikan oleh Mas Didi dan juga Bang Bara bahwa masih belum ada keputusan.
Kita masih menunggu untuk sampai tanggal 22.
Tapi bagaimana Mas Edi, kita lihat sudah ada gesturnya yang ke arah sana kan.
Yang paling memungkinkan yang sekarang bisa diambil oleh mereka.
Misalnya jika Mas Adi bisa memberikan sebuah saran atau apa untuk mereka agar bisa menyelesaikan ini dengan smooth landing kurang lebih.
Selama Golkar, maksud saya selama Demokrat dan PAN ini tidak mendeklarasikan diri sebagai oposisi.
Selama itu juga akan dikait kaitkan dengan koalisi Jokowi.
Beda ceritanya dengan PKS dan Gerindra.
Kalau Jokowi yang jadi presiden.
Mereka akan menjadi oposan sejati.
Demokrat ini punya dua hitoh.
Pertama dia sebagai partai pemenang.
Yang kedua hitohnya adalah sebagai partai penyeimbang.
Tidak ke kanan dan di kiri.
Dua habitus yang sebenarnya bisa dipilih cukup bebas.
Nah, yang sekarang agak ramai.
Apakah mau menjadi bagian dari pemerintah?
Saya kira Demokrat dan Tuhan aja yang tahu sebenarnya.
Nah, kalau PAN sebenarnya orang sudah tidak mau diskusi.
Bukan hanya suasana hatinya, tapi perahunya.
Chemistry-nya sudah terbangun sejak awal.
Jadi relatively tidak ada kendala psikologi politik yang cukup berat.
Untuk menjadi bagian dari 01 saat ini.
Mas Didi, saya masih penasaran sih soal bagaimana sih kondisi psikologis teman-teman internal Demokrat sekarang.
Apakah kemudian ada
Udahlah, Mas Didi.
Udahlah kita gabung ke sana.
Atau kita keluar jadi penyeimbang.
Sudah kita keluar sekarang.
Atau gimana sih?
Demokrat ini patuh pada ketum ya.
Semuanya. Jadi ya menunggu.
Menunggu 2 hari.
Tapi kalau lihat ke depan.
Tentu Demokrat punya pengalaman 10 tahun itu benar ya.
Kalau memang Demokrat ini diperlukan ke depan.
Kita siap-siap saja.
Tetapi kan kita nggak boleh meminta minta soal itu ya.
Kalau memang ada kader-kader terbaik kita ya.
Diperlukan untuk membangun Indonesia ke depan ini.
Karena 10 tahun era Bapak SBY itu kan sudah dilanjutkan oleh Pak Jokowi sekarang ini. bagaimanapun pasti sudah ada perhitungan itu kan,
Manakala ke depan perlu diperkuat.
Tentu kami siap yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Manakala kita jadi penyeimbang pun kita siap.
Kita siap di posisi mana pun. Ya.
Yang penting posisi mana pun ini bisa memberi sumbangsi.
Memberikan kontribusi pemikiran.
Kontribusi konsep yang terbaik bagi bangsa ini ke depan.
Tapi kalau misalnya.
jadi mengingat pengalaman sepuluh tahun itu ya
Yang boleh saya katakan belum tentu partai lain memiliki ini gitu.
Jadi ini tentu suatu hal yang berharga ke depan.
Sebenarnya kan juga tidak semua kemudian bisa menerima konsep posisi penyeimbang itu kan selama ini.
Banyak yang mengatakan itu posisi ragu-ragu yang bingung.
Rasa keliru ya.
Sekarang kalau Bapak SBY tidak mengambil sikap kemarin.
Betapa kerasnya antara dua kubu ini.
Tapi Pak SBY lebih mementingkan NKRI ke depan ya.
Lalu bersikap di tengah-tengah ya.
Lalu selalu berpegangan segala hal harus diselesaikan dengan hukum.
Ini kan sikap yang harus ada yang berani mengatakan begini.
Di kala situasi politik yang panas.
Manakala nggak ada tokoh yang mengatakan begini.
Akan makin apa namanya, makin memanas itu ya konflik dan perbedaan itu.
Dan khawatir bisa terbelah bangsa ini.
Oleh karena kemarin Pak SBY beberapa kali pernyataan dan sikapnya.
Saya pikir ya ini suatu keberanian yang luar biasa.
Bahkan masih genting ini ya.
Oleh karena kita menunggu berbagai tokoh.
Nggak ada yang berani muncul.
Pak SBY duluan tampil lalu diikuti tokoh yang lain.
Ini kan banyak membantu menjaga NKRI ini.
Saya kira itu sikap yang sudah benar.
Jadi salah kalau orang bilang sikap abu-abu.
Sikap yang benar harus dilakukan demikian gitu ya.
Kalau sikap abu-abu, sikap yang tidak memberikan suatu solusi maupun suatu pemecahan masalah ke depan.
Tapi sikap tengah benar-benar menjaga NKRI, bukan abu-abu saya kira.
Justru ini rakyat harus mengerti soal ini.
Tapi banyak yang memberikan apresiasi akan sikap Pak SBY di kala situasi yang panas dan genting ini.
Berani mengambil hal yang tidak populer tetapi menjaga NKRI agar utuh ke depan.
Kalau misalnya PAN kan kalau misalnya kita lihat kan memang sejak dari awal sudah lebih gesit ya gitu ya. Sudah.
Sudah lebih tancap gas gitu ya kurang lebih Mas Adi.
Karena bagaimanapun kemudian ada yang sudah mengatakan bahwa.
Masih tetap menegosiasi untuk kursi MPR?
Mungkin dikatakan nggak melulu soal jabatan itu.
Tapi bagaimanapun ini politik dan pasti ada penawaran itu di atas meja atau.
Ya nanti kan kita kalau memang kita nanti bergabung ya dengan koalisi yang dipimpin oleh Pak Jokowi.
Tentu kan itu akan ada kerjasama di pemerintahan dan juga di parlemen.
Parlemen itu di DPR dan juga di MPR.
Tentu itu manifestasinya juga ada memang, ya saya harus katakan terus terang ya.
Dan tetap untuk kursi.
Ada posisi ya.
Saya tidak tahu ya, mungkin saja ada nanti di posisi di salah satu di pimpinan di MPR bisa juga begitu kan.
Apa pun itu kan kita belum bisa mengatakan secara pasti karena belum ada pembicaraan secara detail.
Soal bagaimana nanti struktur kerjasamanya, ya kan.
Kemudian kontribusi kita apa, peran kita apa, itu kan belum ada sama sekali sampai ke situ.
Hal-hal ini kan sebenarnya hanya bisa dimengerti oleh para elit gitu kurang lebih ya, Mas.
Mas Adi. Tapi apakah kemudian teman-teman ini, Bang Bara, kemudian Mas Didi juga sudah kemudian memberikan pengertian, penjelasan yang secara terstruktur untuk mereka yang berada di bawah untuk mengerti bahwa ini posisi yang diambil sekarang, yang mungkin ada perubahan, yang bisa saja kapalnya ke arah yang berbeda?
Sebetulnya kalau untuk kasus PAN kan sudah ada presiden Putri kan 2015 kami 2014 ketika pemerintahan Jokowi terbentuk kami di luar.
kemudian kami memutuskan untuk masuk ke pemerintahan dua ribu lima belas
Dan prosesnya waktu itu juga cukup.
Tanpa ada ganjalan berarti tentu ada perdebatan pada waktu itu.
Jadi presiden itu sudah ada.
Jadi kalau toh nanti kita mengambil langkah yang sama, saya pikir juga pasti nanti akan ada perdebatan, tapi kalau ada penjelasan yang komprehensif, yang logis ya.
Jadi kita harus mengambil langkah dengan pertimbangan rasional, pertimbangan logis, bukan pertimbangan emosional berdasarkan like atau dislike ya.
Yang harus kita lihat itu adalah yang paling baik bagi partai itu bagaimana dan bagaimana kita bisa memberikan kontribusi bagi bangsa.
Ya, kalau kita di dalam pemerintahan, keuntungannya kita masuk dalam proses pengambilan keputusan kebijakan ya di pemerintahan, kita terlibat langsung.
Walaupun kalau di luar juga kita ada juga ininya kan, kontribusinya sebagai penyeimbang dari pemerintahan yang ada.
Tapi terus terang saya harus katakan memang kalau kita lihat dari sejarah PAN, eksistensi kita, kita kebanyakan keberadaan itu di dalam pemerintahan.
Dan kita sudah punya presiden. Ya.
Kita bergabung dalam pemerintahan.
Walaupun sebelumnya kita tidak ikut di awal pemerintahan tersebut.
Mas Adi beberapa kali mengatakan ini bahkan tidak akan ada bulan madu.
Jadi manis-manisnya tidak akan.
Dia bilang sebentar, kalau saya bilang tidak akan ada.
Manis-manisnya nggak akan lama, kurang lebih gitu ya Mas Adi ya?
Sepertinya begitu, karena 2024 Jokowi sudah tidak bisa lagi nyalon sebagai presiden.
Jadi persaingan yang sesungguhnya itu adalah persaingan partai-partai yang bisa mengkapitalisasi apa yang mereka dapatkan.
Apa yang mereka bisa olah.
apa yang mereka bisa olah dalam mengakses kekuasaan politik
Termasuk berarti sekarang soal perebutan perebutan kursi strategis.
Ketua MPR, ketua DPR gitu misalnya.
Betul, ketua MPR, ketua DPR, dan komisi komisi strategis menjadi incaran banyak orang.
Banyak partai politik.
Tentu ini sebagai upaya untuk membangun batu bata kekuatan politik jelang 2024.

Datar dalam arti tidak ada figur yang terlampau signifikan dan menonjol. Dominan, ya.
Tidak terlihat juga partai politik yang terlampau apa namanya.
Begitu mendominasi dalam pertarungan nanti.
Makanya kemudian komposisi 2024 ini akan menjadi menarik gitu di antara sekian banyak partai.
Tapi yang paling penting adalah bekerja untuk rakyat.
Disukai itu adalah jauh lebih penting ketimbang mengakses kekuasaan politik.
Karena tidak ada jaminan mau menteri, mau jadi hal hal penting di DPR itu tidak ada jaminan inline dengan tingkat elektabilitas.
Pks misalnya dia di luar kekuasaan tapi naiknya lumayan signifikan.
Bahkan banyak partai politik yang mendukung Pak Jokowi itu nyungsep bahkan tidak lolos.
Itu juga menjadi koreksi.
Ini tergantung bagaimana kelincahan mengasosiasikan dirinya terhadap kepentingan rakyat.
Kalau soal sharing power dengan teman koalisi, dengan oposisi, ini hal perkara biasa, Putri.
Dalam sistem presidensialisme multi partai ekstrim di Indonesia, apalagi ada geopolitik.
Tak ada teman dan musuh yang abadi.
Yang tadi adalah kepentingan bersama.
Nah, itu dia.
Nggak ada yang salah.
Cuma permasalahannya sekarang itu Mas Didi.
Kan kadang itu hanya.
Di tingkat elit saja yang mengerti.
Di bawah itu kan grundelnya, maksudnya kekesalannya itu tetap terjaga, tetap ada gitu loh.
Ya, memang kalau di bawah ini harus pelan-pelan kita apa namanya memberikan pencerahan dan alhamdulillah belakangan ini sudah mulai mengerti ya.
Dibawa bahwa inilah sikap sebenarnya yang harus ditunjukkan.
Yang pasti Demokrat itu ke depan.
Siapa pun yang mungkin mengajak Demokrat, Demokrat akan menjadi partner yang baik.
Partner yang baik artinya.
Bukan hanya manggut setuju-setuju, tapi selalu mendukung kebijakan-kebijakan yang baik.
Tapi manakala ada kebijakan yang tidak sesuai aspirasi rakyat, kita mungkin juga paling depan akan memberikan masukan, memberikan koreksi yang terbaik.
Jadi sudah siap diajak gabung pemerintah ya?
Kita siap di posisi mana pun juga.
Oposisi siap?
Kita tidak akan meminta-minta, begitu ya.
Karena kita punya konsep, punya 14 program pro rakyat.
Manakala program-program ini disandingkan.
Kira-kira cocok dan punya banyak irisan di sana.
Insya Allah siap dengan siapa pun ya.
Siap di dalam, siap mau penyeimbang, siap yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Jadi PAN kapan akan mendeklarasikan posisi terbarunya?
Ya, mudah-mudahan sebentar lagi ya.
tidak lama setelah tanggal dua puluh dua
22. Tidak lama setelah 22.
Demokrat patuh pada aturan main yang ada.
Hari ini bersabarlah.
Mei pukul 24.00 ya. Kontraknya berakhir.
kita masih mengawal
Kita tidak tahu proses selanjutnya.
Proses di Mahkamah Konstitusi.
Pemenangnya kan tanggal 22.
Nah, kita patuhi saja supaya suasana ini sejuk, aman dan damai.
Mas Didi, terima kasih Bang Bara.
Terima kasih Putri.
Mas Adi, terima kasih banyak.
Kami segera kembali dengan informasi lain.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news